Coba. Selamat malam, Pak Triawan. Malam. Di sini, Pak. Pak Triawan, gimana kabarnya? Sehat, Pak? Alhamdulillah, baik. Alhamdulillah. Pak Triawan ini kan sebagai saat ini menjadi komisaris utama PT Garuda Indonesia, tapi sebelumnya di
Sepanjang tahun 2015 sampai 2019 merupakan Kepala Bekraf ya Pak ya? Iya, Kepala Badan Ekonomi.
Ya Pak, mungkin kita sama-sama menyampaikan duka cita dulu ya Pak ya atas meninggalnya seorang legenda musik. Pas ya.
Maestro, legenda musik, semuanya lengkap. Ya. Semuanya lengkap karena tidak hanya karyanya ini serba bisa.
Tapi juga memikirkan kemajuan dari musik Indonesia. Benar nggak sih, Pak? Betul. Jadi beliau itu sangat peduli.
Saya tahu beliau itu mendirikan yayasan rumah Beta ya di Ambon, Maluku. Itu tujuan beliau itu almarhum itu mau memajukan musisi.
Dari Indonesia Timur. Itu dulu awalnya. Tapi bukan hanya musik musik aja yang beliau concern kan.
Memang kalau dengan Bekraf, karena Bekraf itu membawahi musik waktu itu ya, sehingga banyak.
Untuk bersama-sama mewujudkan passion dari Glenn untuk memperjuangkan para musisi lah, itulah kesejahteraan.
Para musisi. Mulai dari akhirnya salah satunya kalau kita bicara soal daerah timur, Ambon juga.
Akhirnya bisa dinyatakan sebagai kota musik ya oleh UNESCO ya Pak ya. UNESCO ya, itu salah satu perjuangan yang berhasil.
Ya, kita tahu Ambon itu talentanya luar biasa, ya.
Tapi yang belum ada adalah fasilitas-fasilitasnya. Ya. Nah, tapi dengan kita bersama meyakinkan UNESCO.
Bahwa Ambon itu harus bisa dijadikan kota musik ke-18 di dunia. Ya, kota musik UNESCO ke-18 di dunia.
Akhirnya dari waktu yang kita pikir 5 sampai 6 tahun untuk mengajukan dan disetujui, dalam
i tradefeated dalam waktu berapa tahun tiga tahun rasanya dua tiga tahun akhirnya dari waktu yang kita pikir lima sampai enam tahun untuk mengajukan dane tsuyisekhri dalam waktu berapa tahun tiga tahun rasa nya dua tiga tahun organisations
Fredly untuk mewujudkan Ambon menjadi
Kota ke-16 ya Pak ya? Ambon menjadi kota ke-18.
18 ya Mas.
Ya, ya.
Ya, jadi almarhum Glenn Fredly menggagas sebuah konferensi musik Indonesia yang pertama.
Ya, atau disebutnya KAMI, Konferensi Musik Indonesia di Ambon tahun 2018.
Bersama Bekraf kita mengumpulkan banyak sekali musisi-musisi yang nggak pernah berkumpul sebelumnya dalam satu tempat gitu ya.
Berkumpul jauh-jauh ke Ambon untuk membicarakan nasibnya.
Ya, di antaranya mengajukan juga Kota Ambon sebagai kota musik dunia gitu.
Tapi banyak sekali yang poin-poin yang dihasilkan dari konferensi.
Itu yang sampai saat ini masih diperjuangkan oleh almarhum ya.
Di antaranya tentang kesejahteraan musisi, lalu tentang musik daerah, lalu tentang kesetaraan gender, ya, pendidikan musik, ekonomi kreatif, dan lain-lain.
Jadi kepedulian almarhum itu beyond music ya.
Ya, segala hal. Ya.
Banyak passion beliau itu ke masalah-masalah sosial sebetulnya.
Berarti dengan apa?
Kapabilitasnya sebagai musisi senior, tapi juga masih memikirkan berbagai hal, termasuk dengan musisi-musisi baru ya Pak ya.
Atau yang
Justru yang baru. Gitu untuk di bidang musik ini ya Pak.
Jadi gini, saya selalu bilang ke.
Pernah saya bercanda ke almarhum Glenn.
Gini, dengan talentanya, dengan suaranya, dengan apa kepopulerannya.
Sebetulnya kalau saya jadi Glenn, saya nggak akan capek-capek berjuang seperti.
Cukup dia berkarya, show, semakin terkenal di dalam dan luar negeri misalnya, nggak usah capek-capek lah ngurusin orang gitu.
tapi beliau bukan orang yang capek capek
Seperti apa saat itu, Pak?
Kalau dia kan orangnya selalu kayak ketawa aja gitu.
Ya itu sebuah kepribadian yang luar biasa dari dia gitu ya.
Dia mau memikirkan, malahan pada beberapa hari terakhir sebelum beliau wafat, itu saya dapat info dari Kang Ted.
jadi saya berpikir bahwa beliau masih bekerja di indonesia

saya dapat info dari kang teten mas duki menteri kepala bukit
saya dapat info dari kang teten mas duki menteri kepala bukit
kang teten mas duki hah
dia masih menghubungi kang teten

Kekurangan suplai gula dari satu daerah.
Jadi hal-hal yang seperti itu dia masih perjuangkan gitu.
Luar biasa kan seorang Glenn.
Saya yakin pada saat itu dia sudah sedang sakit kemarin.
Iya, sedang berjuang tapi juga masih memikirkan.

iya iya itu luar biasa
Kita kehilangan benar, kehilangan banget.
Jadi tidak hanya sosok musisi saja nih.
Tapi juga adalah orang yang sangat peduli dengan.
Tidak hanya dunia musik.
Tidak hanya kesejahteraan dari pemusik.
Tapi juga lebih ke memang jiwa sosialnya, terus.

dia masuknya terdepan ya pak ya
Banyak kan kasus-kasus yang dia perjuangkan, termasuk yang terakhir dikirim kepada saya adalah.
Satu paper tentang Tapol, tahanan politik di Ambon dan di Papua.
Dia sangat concern dengan tapol-tapol yang sudah tua, yang gara-gara mengibarkan bendera.
Dan dia sangat bersimpati, dia ingin berbicara kepada presiden untuk mencari solusinya.
Gitu. Iya benar. Jadi kayak selalu terdepan lah Pak. Pak.
Pak, ada satu pertanyaan Pak dari rekan saya, ada Tiffany Raitama yang bertanya.
Sepengetahuan Pak Triawan, apa sih Pak goal yang ingin dicapai oleh seorang Glenn Fredly?
Nah ini goalnya tuh endless, tidak ada akhirnya.
Seorang Glenn Fredly tidak akan berakhir di satu isu dan berpuas diri.
Dia akan terus datang dengan apa namanya, memperjuangkan banyak hal yang dia lihat di sekelilingnya.
Maupun apa-apa yang dilaporkan kepadanya oleh orang-orang gitu.
Dan dia merasa tidak puas kalau dia tidak bisa membantu menyelesaikan masalah-masalah itu.
Jadi mungkin untuk saya Glenn terlalu lelah, ya terlalu lelah.
Karena selain dia mempersiapkan berbagai konser, berbagai penampilan panggungnya yang harus latihan.
Dengan berbagai pihak ya. Dia tetap harus rekaman.
Tapi dia masih mengurus hal-hal yang menurut saya sangat melelahkan itu.
Concern terhadap banyak hal itu tadi. Mungkin sebagai pribadi juga punya goal atau tujuan tersendiri untuk selalu bermanfaat kali ya, Pak, ya.
Ya, tapi gini, dia tahu bahwa dia perlu untuk populer.
Artinya dengan popularitas banyak bisa didengar sama orang.
Sehingga perjuangannya bisa lebih efektif gitu kan, efisien.
Dia tahu itu, tapi dia tidak apa namanya?
Menyalahgunakan kepopulerannya itu hanya untuk kesenang-senangan aja.
Ya, sehingga saya bilang tadi perjuangan dia itu endless, nggak ada akhirnya.
Gak ada akhirnya ya Pak ya.
Tapi kalau.
Kita flashback flashback lagi nih Pak, di masa saat itu mungkin terakhir, tapi sebelumnya saya mau tanya, kalau terakhir ketemu kapan?

Tanggal 18 Desember di M Bloc.
Tempat yang juga digagas oleh.

Heeh.
Ya, jadi dia ingin semua orang bisa maju itulah gitu ya.
Bukan hanya para tokoh tokoh besar atau pengusaha besar di mall.
Tapi juga apa namanya orang-orang yang memulai startup-startup di bidang apa namanya makanan dan lain-lain.
Ekonomi kreatif ya, untuk bisa memiliki tempat yang murah tapi banyak dikunjungi oleh orang gitu.

Jadi wadah untuk berekspresi ya Pak ya.
Iya, betul. Tempat untuk show, ada tempat untuk ini.
Ya. Iya, benar-benar apa ya, jadi panutan lah ya Pak bisa dibilang.
Iya, jadi untuk saya Glenn ini sosok yang lengkap, ya.
Semuanya ada, yang saya bilang tadi.
Nggak usah berbuat ini pun dia udah cukup hidupnya gitu, apa namanya, dengan segala kecukupannya, tapi dia punya passion.
Nah, itulah memang.
Hakikat dari manusia ya.
Selalu ada yang ingin dia perjuangkan, selalu.
Ada yang dia ingin tuju.
Dan seorang Glass adalah.
Hal-hal sosial yang
Dia rasa belum adil.
Termasuk tentunya para musisi itu.
Gitu. Iya. Selain dari cerita-cerita yang tadi kita
Sudah bahas ya, Pak Triawan. Iya.
Ada tidak, Pak?
Satu momen yang buat seorang Triawan.
Munaf ini sangat berkesan.
Dan sangat ngena.
Banget nih tentang seorang Glenn.
Nggak ada yang.
Glenn tuh orang yang konsisten.
Bukan orang yang.
Dia walaupun dia seorang seniman.
Walaupun dia seorang seniman yang kata orang.
Suka aneh, nyentrik. Tapi dalam
Hal-hal tertentu, hal-hal yang dia.
Perjuangkan, dia punya kepribadian.
Sikapnya dalam segala hal.
Dan tetap rendah hati.
Itu mungkin jadi.
Salah satu hal juga yang bisa kita teladani ya, Pak ya, dari seorang Glenn Fredly.
Untuk bisa tetap rendah.
untuk bisa tetap
Konsisten.
Terus juga selalu berusaha untuk.
Bermanfaat ya buat sesama.
Banyak yang berhak.
Untuk sombong dengan segala.
Dia hanya peduli dengan jumlah followers.
Tapi Glenn bukan orang seperti itu.
Bersih.
Ingin bermanfaat. Bahkan tadi sempat Pak Triawan sampaikan ya.
Untuk menjadi populer.
Itu dia gunakan untuk sebagai.
Untuk bisa bermanfaat dan lebih bisa influence.
Pak Triawan, ini aku cek-cek.
Di postingan Bapak.
Di media sosial termasuk.
Di Instagram kan ada yang menyatakan bahwa.
Pengen nih, tolong dong Pak Jokowi.
Untuk juga ucapkan gitu kan.
Terus aku lihat juga dari postingan.
Pak Presiden Republik Indonesia Pak Jokowi juga.
Menyampaikan dukanya begitu.
Kalau Pak Triawan sendiri sempat.
Tidak Pak dengan Pak Presiden?
Kira-kira seperti apa sih Pak?
Seorang Glenn Fredly di mata seorang presiden?
Joko Widodo menurut.
Atau sepengetahuan dari Pak Triawan?
Dalam hal ini belum.
Kemarin saya baru berhubungan dengan.
Pak Mensesneg, Pak Pratikno.
Yang beliau ingin, presiden ingin menelpon.
Ayahnya, ayahanda dari Glenn.
Saya nggak tahu kemarin sudah atau belum.
Untuk mengucapkan duka cita langsung.
Memang seorang yang luar biasa.
Seorang yang khusus.
Musisi, bukan hanya musisi tapi seorang seniman.
Aktivis sosial yang luar biasa.
Dan kemarin saya menerima.
Usulan dari beberapa.
Teman.
Glenn itu wajib diberikan bintang jasa.
Saya yakin itu akan terjadi.
Saya yakin itu akan terjadi.
Termasuk soalnya termasuk orang yang sangat.
Memperjuangkan ya Pak ya untuk kemajuan musik.
Kita kehilangan sekali, kehilangan sekali. Iya.
Bicara soal karya karya dari Glenn Fredly gitu.
Untuk di bidang musik.
Ini kan bahkan ada teman saya yang ngomongnya gini, Pak.
Glenn Fredly selalu ada di sana saat bahagia maupun putus cinta.
Nah, kalau buat seorang Triawan Munaf, menurut buat Bapak sendiri,
Apa sih Pak lagu dari almarhum ini yang paling berkesan dan paling

Kalau karya Glenn itu nggak ada satu.
Nggak bisa disebut hanya satu.
Karena lagu apa pun juga ya.
Lagu apa pun juga, mau itu dangdut, mau itu rock and roll, mau itu.
Kalau Glenn yang nyanyikan pasti jadi enak.
Apalagi kalau dia. Pasti ya, Pak, ya?
Apalagi kalau dia membawakan lagunya sendiri yang tentunya dijiwai sekali gitu ya.
Nah, kalau soal romantism, ya romantism.
Dia hanya saingannya hanya satu, Yovie Widianto.
Yovie Widianto yang sebentar lagi mungkin akan berbincang di kita dengan kita ya Pak.
Dua-duanya menjadi.
Apa ya, kalau ada orang putus cinta pasti dengar dua lagu dari kedua orang itu.
Ya, atau lagi jatuh cinta juga denger.
Nih lagu yang saat ini mungkin terpikir nih yang
Aduh, lagu ini menemani saya saat apa gitu?
Saya dengar semuanya, semuanya saya dengar.
Nggak biasa.
Atau terpesona lagu dengan.
Jadi ya lagu-lagunya akan abadi.
Akan menjadi legenda.
Seperti kita tahu juga karya-karya dari para musisi yang sekelas Michael Jackson.
Dia tuh sekelas Michael Jackson, sekelas Bono, ya.
Cuman dia dilahirkan di Indonesia itu aja.
Di Indonesia memang sangat terpukul sekali, sangat kaget sekali ya kita dengan.
Iya, apalagi dalam suasana sekarang ini ya.
Udah beberapa orang sebetulnya kawan dekat saya yang juga berpulang dalam waktu yang cukup berdekatan ini.
Tapi memang yang terbaik yang bisa kita lakukan saat ini adalah mengirimkan doa.
Ada beberapa platform yang untuk melihat ya Pak ya.
Untuk melihat langsung bagaimana prosesi pemakaman.
Karena memang saat ini lebih baik adalah kita menjaga jarak ya Pak ya.
Ya, tapi juga jangan lupa kepada para penerus, kepada Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Untuk bisa terus memperjuangkan apa yang almarhum Glenn Fredly perjuangkan ya.
Yaitu ekosistem musik Indonesia.
Di mana nantinya dengan kehadiran sebuah sistem yang baik, yang luar biasa memang complicated sebetulnya.
Tapi itu akan bisa mensejahterakan bukan hanya para musisi dan penyanyi.
Tapi juga para pencipta lagu.
Iya, seluruh elemen harus selalu maju ya Pak ya di industri kreatif.
Harus mendapat haknya, harus mendapatkan haknya.
Benar. Dan mungkin pesan juga nih Pak buat para pendengarnya.
Ini sudah berkali-kali disuarakan.
hindari pembajakannya pak

Ya, jadi sekarang ini kalau pembajakan fisik sudah tidak bisa, tidak usah dihitung.
Tapi yang merugikan sekali adalah pembajakan secara digital ya.
Pembajakan secara digital. Tapi pemerintah juga cukup aktif kok, cukup aktif.
Tapi yang belum sempurna adalah pemungutan royalti ya kepada para pemakai musik itu sendiri.
Oke, mungkin itu bisa jadi catatan untuk ke depan.
Pak, terima kasih banyak sudah bergabung. Kita sudah sama-sama nostalgia, mengenang apa ya, cerita-cerita tentang seorang Glenn Fredly yang lagunya mengiringi kita.
Dan berbagai apa ya gerakannya yang selalu menginspirasi kita semua. Ya.
Oh ya, satu hal mungkin terakhir ya.
Boleh Pak, silakan Pak. Silakan.
Jadi Glenn itu, almarhum Glenn itu sangat sangat pandai ya meramu berbagai karya musik, karya orang lain misalnya.
Dengan memberikan apresiasi, menyelenggarakan satu show khusus misalnya untuk Koes Plus, untuk Slank, ya.
Di mana dia membawakan lagu-lagu grup-grup atau penyanyi-penyanyi yang sudah terkenal dikemas.
Sehingga ada apresiasi kepada para penciptanya, tapi juga menjadi satu kemasan baru.
Karena yang membawakannya Glenn, ya kan?
Dan ini sangat ditunggu.
Dan mudah-mudahan konser Tanda Mata, yang dia serialnya sebutnya Tanda Mata.
Konser Tanda Mata ini, itu bisa dilanjutkan oleh musisi lain.
Ya. Jadi ini sebagai legacy-nya dari seorang almarhum Glenn Fredly ya Pak ya. Ya.
Baik. Sekali lagi terima kasih banyak, Pak, sudah.
Terima kasih sama-sama. Ya.
Mari kita sama-sama doakan ya.
Kita sama-sama doakan.
Dan Pak Triawan juga sehat selalu ya Pak. Gimana kondisinya Pak saat ini, sehat Pak?
Ya, kita harus diam di rumah, ya.
Tapi memang untuk memutuskan mata rantai dari virus ini kita harus diam di rumah.
Harus tetap di rumah karena itu cara kita untuk saling jaga ya Pak ya.
ya ya mudah mudahan ini bisa berlalu
Sekarang waktu yang tepat juga nih, bisa sambil di rumah aja sambil mendengarkan juga karya-karya dari sang legenda atau maestro musik Indonesia.
Seharian ini radio-radio memutarkan lagu-lagu Glenn terus ya, seharian ini.
Iya, bentuk apresiasi kita ya Pak ya. Sekali lagi.

Semua selalu terpesona dengan karya.
Karya yang ada dari almarhum Glenn.
Dan harapannya anak-anak muda Indonesia, kita juga sebagai penikmat musik Indonesia bisa terus positif dan bisa selalu membanggakan Indonesia.
Terima kasih banyak Pak Triawan.
Munaf sudah bergabung.
Sampai ketemu lagi ya, Pak. Sampai.
Nanti malam kita ketemu di CNN Indonesia TV ya, Pak. Oke, jam 8 malam di CNN Indonesia Prime News.
Oke.
oke selamat malam
Terima kasih banyak, Bapak.
Hai Mas Yovie, aku lagi dengerin lagumu.
Selamat malam, Mas Yovie.
Kita hari ini dalam suasana berduka.
Alhamdulillah, alhamdulillah sehat.
Ini aku sambil dengerin lagunya.
Kedengeran nggak di sana, Mas?
Ini satu lagu yang.
Juga mengiringi dan menemani.
Banyak orang yang.
Banyak orang yang.
Sama gitu kisahnya dengan.
Lagu yang satu ini. Dan kalau bicara soal
Satu hal yang aku coba baca-baca.
Dan juga tadi aku nonton live-nya.

Ternyata adu rayu ini adalah.
Satu project yang sangat diinginkan.
Diwujudkan oleh almarhum ya, Mas ya?
Boleh cerita lagi, Mas, soal hal itu?
Jadi ada satu.
Bagian dari adu rayu, yaitu memang.
Banyak sekali permintaan.
Dan Glenn adalah
Salah satu orang yang sangat bersemangat.
Untuk mewujudkan film.
Madu Rayu ini.
Kita nggak tahu Glenn.
Kemarin begitu dapat kabar.
Dari Tulus itu.
Ya, kedekatan kita memang.
Sudah seperti saudara baik.
Sama Glenn dan Tulus.
Ya banyak sekali hal memukul.
bukan hanya karena proyek itu
Saya kehilangan adik.
Yang memang sangat dekat.
Dia nggak pernah bilang tidak.
Dari apa pun yang saya minta.
Hal itu membuat.
Ya rasa hormat saya juga.
Dan saya lihat kondisi kadang.
Kalau Glenn memang tidak terlalu.
Enggak, Glenn, kayaknya nggak usah.
Kita mendingan ini, padahal saya tahu dia memang sibuk.
Dan saya takutnya memang dia kecapean dengan.
Berbanyak sekali perjuangan yang dia lakukan.
Baik musik dan di luar musik.
Dan dia kan sangat mencintai.
Dunia musik Indonesia dan juga musisinya.
Dia memperhatikan kesejahteraan para seniman-seniman.
Itu yang memang.
Dia sangat total terjun.
Jadi ya itu tadi ya, sosoknya sangat.
Tidak hanya memikirkan karya saja gitu.
Tapi juga yang tadi sempat Mas Yofi sebutkan ya.
Musisinya mulai dari pencipta lagu.
Terus juga musisinya gitu semuanya.
Coba dipikirkan, bahkan sampai kadang-kadang.
Mungkin ya kecapean tadi yang sempat Mas Yogi sampaikan ya. Betul. Tapi kalau
Tadi Kang Triawan sempat cerita.
Ya begitu, memang orangnya seperti.
Persis yang sudah disampaikan banyak oleh.
Kang Triawan tadi.
Concernnya terhadap bangsa ini.
Concern terhadap timur Indonesia.
Indonesia Timur.
Itu luar biasa.
Bahkan secara berkelakar saya pernah bilang gini sama Glenn.
Glenn, kalau tugas musik kamu udah selesai.
Mungkin ada baiknya kamu bisa jadi.
Birokrat di Indonesia Timur atau.
Kamu jadi gubernur Maluku deh.
Kita ketawa-ketawa.
Mas Yofi jangan gitu dong.
Mas Sofian gitu, dia bercanda-bercanda terus.
Enggak Glenn, memang kamu diperlukan sekali untuk membangun Indonesia Timur.
Dan saya tahu dia sangat mencintai Indonesia Timur.
Dan mengerti betul mapping apa yang harus dibangun di sana gitu.
Bukan hanya seninya saja.
Berbagai hal yang dia mengerti di Indonesia Timur.
Karena itu tadi ya, karena dia benar-benar paham.
Dia tidak hanya ya karena mungkin salah satunya adalah berasal dari sana.
Jadi sangat paham dan juga punya keinginan untuk bisa berkontribusi.
Punya inginan dan konsisten memperjuangkannya.
Tapi kita balik lagi bicara soal.
Film Adu Rayu ini.
Berarti nanti rencananya akan diwujudkan ya, Mas ya?
Sebenarnya ada banyak yang minta kerjasama, tapi.
Saya, Tulus, dan tim manajemen, baik dengan tim manajemen Glenn, Tulus, dan Yovie Widianto.
Kita akan berembuk sebaik mungkin agar bisa mewujudkan ini.
Tentu waktunya tidak akan.
Tidak akan secepat ini, tapi.
Kami akan membuat sesuai konsep yang diinginkan oleh Glenn juga.
Tapi kita bicara lebih personal nih, Mas Yofi.
Kalau sama interaksi atau komunikasi Mas Yofi kan dengan seorang almarhum Glenn Fredly ini.
Tidak hanya sebatas dari dunia musik saja ya Mas ya.
Kalau mengenang, kita mengenang sosok Glenn Fredly.
Menurut Mas Yovie ini seperti apa sih Mas pribadinya yang tidak akan terlupa?
Dan justru mungkin hal-hal kecil itu yang orang-orang tuh sebenarnya nggak tahu tuh.
Glenn Fredly itu orangnya seperti ini loh sebenarnya.
Pertama kali saya mengenal Glenn, itu unik sekali.
Saya sedang main di sebuah pensi.
Ya, di bawah sini tuh ada anak yang loncat-loncat aja.
Ini siapa sih? Semangat terus nyanyi, terus dia hafal semua lagu.
Tahu semua lagu ya.
Dalam satu kesempatan saya ke Club Jazz.
Ternyata dia nyanyi.
Ini yang tadi ketemu.
Suaranya bagus banget kayak Tevin Campbell pada waktu itu.
Akhirnya saya dekati, terus kita ngobrol-ngobrol dan terjadilah.
Obrolan-obrolan untuk dia membuat album solo, album dia pertama.
Saya bantulah dia dengan
Sudah langsung kerjasama terus.
Ada Kasih Putih.
Ada Pada Satu Cinta dan terakhir Adu Rayu ini. Jadi.
Terus dekat, bahkan sempat.
Tur ke berbagai kota.
Dengan piano dan Glenn Fredly saja. Jadi.
Kenangan yang tidak terlupakan itu terjadi di sekitar 20.
dua puluh tahun yang lalu ya
20 tahun yang lalu ya. Berarti itu sebelum.
Glenn Fredly berkarya ya, Mas ya?
Sudah, dia kan 25 tahun Sudah ya, karena dia.

Jadi dia hanya memang album solonya dia.
Lagu pertamanya itu lagu yang.
Saya buat untuk Glenn gitu.
Jadi kita dekat sekali dari awal.
Dia berkarya solo.
Tapi kalau misalnya bicara soal hal itu.
Berarti itu salah satu pengalaman yang tidak bisa terlupakan ya Mas ya.
Antara Mas Yovie dan juga Glenn Fredly.
Bicara soal karya nih, ada beberapa lagu yang sudah.
Ibaratnya menjadi penghubung lah.
Bukan penghubung sih ya.
Karya karya yang ditelurkan oleh Yovie Widianto.
Ketika mendengar lagu itu.
Punya pengalaman unik sendiri.
Mungkin atau karena lagu itu pernah bikin berantem misalnya Yovie Widianto dan.
nah uniknya emang kami tidak pernah berantem
Yang unik adalah begini.
Berdua dengan Glenn.
Kita punya adik ajaib nih satu.
Dia persis kayak kamu, dia punya kekuatan begini.
Kolaborasi bertiga di konser sebelum konser saya tuh.
Terus kita lihat tulus dan semakin dekat.
Chemistry kita bertiga ini mirip.
Gaya ngomong, gaya musik, pendekatan, terus juga.
Filsafat di belakang yang kita bicarakan ini.
Match gitu. Jadi.
Itu yang membuat kami sama Tulus begitu hilang Glenn itu.
Kayak ada yang di tengah-tengah hilang gitu. Jadi.
Kakaknya Tulus, adiknya saya hilang di situ dan.
Untuk kita ya cuma bisa.
Tadi malam cuma bisa nangis dan lemes saja.
Tapi katanya nggak boleh, apa bingung lah keadaan kita.
Ya, karena lagi physical distancing ya, Mas ya.
Yang jelas kami selalu mendoakan.
Dan saya tahu bangsa ini mencintai Glenn Fredly.
Itu yang menjadi kekuatan kita. Kita.
Gitu. Gitu. Jadi kalau hal yang lain-lainnya Glenn tuh lucu banget.
Jadi kalau misalnya saya bilang
Ini terus bilang nih.
Kak Glenn, Kak Glenn, itu disuruh Kak Yofi gini, Kak Glenn.
Jadi ya udah ikutin aja.
Nah, itu lucu banget. Jadi.
Kami bertiga udah kayak saudara.
Jadi kalau misalnya satu agak merajuk dikit yang paling kecil.
Kita yang ngerangkul.
Tapi kebetulan ya itulah kedekatan kami ini lucu.
Yang satu dari Minang.
Saya dari Jawa.
Yang satu lagi dari ujung Indonesia.
Jadi kita benar-benar Indonesia gitu.
Dari Bukit Tinggi dari Pulau Jawa.
Dan ini luar biasa untuk kita.
Kita merasa banget bahwa kita menjadi orang Indonesia yang sangat mencintai Indonesia.
Itulah kurang lebih begitu.
Dan kalau melihat Glenn, perjuangannya. Jadi benar-benar juga apa ya, jadi Indonesia.
Itu yang lucu adalah ketika saya membuat melodi tertentu.
dengan kata kata yang sedang diberikan kepadamu

Glenn itu bisa memberi nyawa dengan langsung dengan apa yang kita pikirkan.
Itu yang saya jarang temui.
Bahkan pengalaman saya sebagai produser untuk penyanyi-penyanyi Indonesia.
Saya rasa akan cukup sulit menemukan orang-orang seperti Glenn atau Tulus.
Artinya itu memang bakat-bakat hebat yang dipunya Indonesia.
Dengan tidak mengecilkan yang lain ya.
Tapi Glenn Fredly itu adalah sebuah kekuatan cinta.
jadi itu yang yang saya inginkan
Tadi memberikan nyawa pada setiap karya yang ada. Betul.
Betul. Glenn Fredly adalah orang yang sangat pandai memberi nyawa pada sebuah lagu.
Yang akan paling dikangenin.
Kita sama-sama tahu bahwa takdir berkata lain.
Mungkin Tuhan lebih sayang dengan sosok yang semua orang sayang gitu. Yang akan Saya yakin.
Satu gedung bioskop nanti kalau ada film itu.
Akan berdoa dan bernyanyi untuk Glenn Fredly.
Saya yakin betul bagaimana cerita Adu Rayu itu terjadi.
Bagaimana orang membayangkan Nicholas Saputra dan Chicco Jerikho dan Velov.
Tapi di situ sebenarnya ada sosok-sosok seperti Tulus dan Glenn ada di sana.
Jadi ya kita berharap ini akan menjadi sebuah karya yang fenomenal.
Dan menjadi karya yang dicintai oleh Indonesia.
Karena Glenn selalu bercerita.
Mas Yovie, kita buktikan bahwa dari musik kita bisa menggerakkan ekonomi kreatif.
Dari Adu Rayu bisa jadi film.
Dan jadilah pertumbuhan ekonomi terjadi.
Dan ini kan bisa menjadi inspirasi yang lain.
Itulah cita-cita Glenn dengan Adu Rayunya.
Jadi selalu berpikir beberapa langkah ke depan.
Untuk kemajuan banyak pihak ya Mas ya.
Tapi tadi belum terjawab tuh, Mas.
Apa yang paling dikangenin nantinya setelah tidak ada lagi sosok Satu hal, dia kalau telepon.
Nah itu Glenn kalau maksudnya, jadi dia kayak balik lagi kayak ke masih kecil lagi gitu dan.
Dan itu menyenangkan gitu kan untuk baik untuk aku, baik Tulus juga.
Lain-lainnya kalau masalah soal cinta dan sebagainya itu rahasianya saja.
Tapi yang jelas Glenn adalah orang yang sangat baik pada semua orang.
Saya tahu betul.
Jadi nggak heran kalau banyak manggung.
Banyak pecintanya baik.
Nggak cuma kaum hawa saja.
Kita cowok-cowok aja kalau nggak denger suaranya.
Itu membuat kekaguman tersendiri yang luar biasa.
Betul sekali. Jadi, sah saja Glenn dicintai banyak orang. Pokoknya selalu menemani Mas.
Benar sekali. Dan kita lihat ya terbukti memang.
Ya walaupun mungkin sekarang lagi dibatasi untuk interaksi sosial.
Tapi memang banyak juga nih apa ya?
Pernyataan duka cita dari segala pihak yang pastinya.
Semuanya kehilangan dengan kepergiannya.
Yang pasti yang bisa kita lakukan saat ini adalah selalu berdoa ya Mas ya.
Dan juga menghargai karya karyanya.
Dan mungkin salah satunya kita sama-sama tunggu nih Mas ya project terbarunya nanti.
Yang ini aku merinding sih dari tadi dengerin ceritanya.
Meskipun sudah tidak ada, tapi sosoknya ini akan selalu ada di tengah tengah kita.
Mungkin terakhir untuk menutup obrolan kita nih, Mas.
Sebenarnya masih pengen ngobrol lagi panjang.
Tapi sepertinya kita harus sudahan dulu.
Boleh dong Mas Yofi kita bahas atau kita nyanyikan satu lagu dulu.
Mungkin kita sama-sama dengerin Adu Rayu kali ya, Mas ya.
Aku setel lagunya ya, Mas.
Ini lagunya dari channelnya Mas Yovie nih di YouTube.
Oke, siap. Sebentar ya, Mas. Terima kasih ya, Mas.
Sudah bergabung. Sama-sama.
Sampai berjumpa lagi, kita doakan bersama Glenn Fredly.
Siap. Terima kasih banyak, Mas. Dadah.